Bapak sedang apa di sini?
Saya tadinya mau ketemu Bapak.
Untuk membahas konsep iklan kita.
Dinonaktifkan sementara.
Ini sebetulnya kantor apa sih?
Kenapa mantan pimpinan perusahaan
Jadi pembersih.
Ternyata Satria itu masih baik.
Iya, diterima aku kerja di perusahaan ini.
Mama seneng dengernya.
Ya udah, Ma. Aku kerja dulu ya.
Kamu buktikan ya, kamu bisa kerja yang baik.
Salam sama Satria.
udah mama selama di kantor jangan pergi ngelap
Udah, Mama selama di kantor jangan bikin ulah.
Aku lagi ada meeting.
Kamu tuh selalu di mana-mana bikin masalah melulu, bikin orang susah.
Kamu, jadi aku nggak bisa pakai ruangan di sini. Nyusahin tante melulu. Jadi kayak gitu sih. Orang Satria ini.
Izinin juga. Tante tuh berlebihan banget sih. Saya itu tetap pegawai di sini, berhak kerja di sini.
Ini kan nggak ada hubungannya dengan masalah keluarga. Pertama, seharusnya tadi kamu pulang. Kedua, ada hubungannya sama tante. Tahu
Nggak? Tante ini baru diangkat sama nenek sebagai manajer HRD, tahu? Udahlah, bagus lah.
Bagus banget. Mudah-mudahan tante itu bisa bikin perusahaan ini lebih maju. Amin. Bawa rantang lapis 7.
Tante merasa tertantang dengan omongan kamu itu. Oke. Tante ini manajer, jadi tante
Mau kasih kamu tugas baru, pekerjaan baru.
Toilet. Tugas kamu hari ini adalah membersihkan toilet.
Sampai bersih, putih, kinclong.
Tugas kamu hari ini adalah membersihkan toilet.
Sampai bersih, putih, kinclong, ya.
Memangnya kalau kamu yang ngebersihin toilet kenapa? Keberatan? Hah? Kamu menganggap bahwa membersihkan
Toilet itu adalah pekerjaan yang hina, iya. Kamu tuh sombong sekali ya, Andre. Merasa diri kamu tuh hebat.
Kamu lupa bahwa Dewi pacar kamu itu pekerjaannya ya juga seperti ini.
Jadi aku berhak untuk menyuruh kamu berbuat apa aja yang aku mau.
Dan sekarang bersihin.
Ya udah, kalau emang tante itu puas dengan aku kerja seperti ini.
Akan aku lakuin.
Tapi jangan pikir tante itu akan menang.
Dengan tingkah laku tante seperti ini, akan aku layanin.
Ini bukan soal menang atau kalah.
Aku jadi cemas mikirin Indi.
Apa benar dia nggak bikin kacau di kantor?
Saya mau ke kantor.
Saya mau ke kantor.
Lagian, Akang ngapain sih ke sini?
Nonila.
Sekarang kan Akang kerja lagi sama
Masalah kamu sama keluarganya Andre gimana?
Akang dengar-dengar dari Nonila katanya makin parah.
Iya sih, Kang. Makin parah.
Andre sama mamanya diusir dari
Rumah sama nenek. Diusir? Ya terus mereka tinggal di mana dong? Ya, Dewi ajak aja tinggal di rumah Dewi.
Andre sama mamanya tinggal di rumah Dewi. Iya.
Jadi sekarang Pak Andri bukan pimpinan di perusahaan ini lagi? Iya, Pak. Sekarang pemimpinnya Pak Satria. Wah.
Gimana ya? Padahal waktu itu saya sudah ada deal dengan Pak Andri.
Sebenarnya sih nggak ada masalah, Pak. Urusan Bapak bisa ditangani oleh Pak Satria. Tapi sayang,
Pak Satria sekarang ini sedang ada meeting. Bapak mau menunggu? Oke, nggak apa-apa. Saya tunggu.
Permisi dulu, mau ke toilet.
Pak Wandi.
Bapak.
bapak sedang apa di sini saya tadinya mau ketemu bapak
Saya tadinya mau ketemu Bapak.
Untuk membahas.
Konsep iklan kita. Tapi
kita tapi katanya bagaimana
Pak? Dinonaktifkan.
Ini sebetulnya kantor apa sih?

Iya.

Saya tidak mau ya, uang saya terbuang cuma-cuma.
Apa karena perusahaan saya itu kecil, lantas diperlakukan seperti ini?
Maaf Pak, biar saya jelasin dulu, Pak.
Saya nggak ada maksud untuk mempermainkan perusahaan Bapak atau mengecilkan perusahaan Bapak.
Ada apa ini?
sampai jumpa lagi